Kinerja ekspor impor suatu daerah tidak lepas dari daya tampung pelabuhan.
Di Indonesia Timur, kinerja ekspor impor di pelabuhan meningkat.
Dari 1,5 juta tus menjadi 1,7 juta tus pada triwulan 3 2020.
Bagaimana kinerja pelabuhan dapat menopang pertumbuhan ekspor?
Aktivitas bongkar muat berbagai produk ekspor impor.
Di Pelabuhan Internasional Terminal Peti Kemas Surabaya meningkat 4,7%.
Dari 1.385.000 TEUs pada 2017 menjadi 1.450.000 TEUs pada tahun ini.
TEUs adalah satuan kapasitas kargo, unit ekuivalen 20 kaki.
Rata-rata kapasitas per kontainer antara 22,1 sampai 29,6 ton.
Sementara itu, kinerja ekspor impor di seluruh pelabuhan.
Di bawah PT Pelabuhan Indonesia 3 juga mengalami peningkatan.
Berikut dengan laba korporasi Pelindo.
Pada September 2018.
Tahun sebelumnya 1,5 juta TEUs di triwulan 3.
Dan di tahun 2018 ini di triwulan 3 sekitar 1,7 juta TEUs.
Kalau secara korporasi, Pelindo 3 tumbuh.
Karena kegiatan bongkar muat di pelabuhan juga tumbuh.
Persen dari pendapatan usaha PLN 23.
Diperoleh dari pendapatan bongkar muat.
Baik itu bongkar muat peti kemas.
Peningkatan aktivitas pelabuhan tersebut dipicu oleh
Peningkatan aktivitas perdagangan dan pertumbuhan ekonomi.
Tetapi dalam hal ekspor impor.
Ya, memang antar waktu terus menerus ada peningkatan di ekspornya.
Cuma sayangnya memang impornya juga lebih laju lagi dibandingkan ekspornya.
Ekspor Jawa Timur.
Didominasi komoditas non-migas yang meningkat dari 13.699 dolar
Menjadi 14.222 dolar Amerika di tahun 2018.
Hortikultura seperti edamame dan kopi.
Manufaktur seperti produk kayu dan kain.
Perhiasan dan aneka hasil laut.
Menjadi komoditas ekspor unggulan Jawa Timur.
Eksportir Jawa Timur menilai kinerja ekspor yang tidak banyak terganggu kondisi ekonomi global.
Infrastruktur yang memangkas biaya distribusi ke negara tujuan.
Ini kan seabednya sudah bagus.
Sekitar 14 meter, terutama yang di
Sehingga memungkinkan mother vessel itu melakukan.
Ekspor itu langsung ke negara tujuan.
Tanpa melalui negara pihak ketiga.
Seperti sebelumnya melalui Singapura maupun Malaysia.
Untuk memangkas kos.
Tujuan pasar ekspor Jawa Timur antara lain Tiongkok,
Jepang, Amerika Serikat.
Juga negara-negara ASEAN dan Uni Eropa.
Sebagai negara tujuan ekspor,
Jepang telah menjadi pelanggan tetap edamame Jawa Timur.
Namun, dengan infrastruktur pelabuhan yang memadai saat ini,
Jepang berharap Jatim dapat meningkatkan ekspor hasil laut.
Salah satu harapan saya.
Khususnya ikan atau udang.
Memang udang sudah ekspor ke Jepang.
Tetapi saya kira ikan juga bisa ditingkatkan.
Saya kira pelabuhan sudah cukup.
Itu penting sekali.

Memang tergantung pada pertumbuhan ekonomi.
Dan pergerakan perdagangan pada suatu wilayah.
Namun yang tak kalah penting,
Pertumbuhan pelabuhan yang di sana ditopang.
Oleh perubahan infrastruktur serta penambahan fasilitas.
Dan yang tak kalah penting pula adalah pemangkasan birokrasi.
Juga turut meningkatkan kinerja ekspor.